Saat ini keberadaan mobile banking menjadi bagian dari aplikasi yang ada di telepon genggam Anda.
Dengan mobile banking, beragam transaksi perbankan seakan mudah dilakukan semudah kita mengklik jari Anda.
Tanpa harus kanjungan tunai mandiri, kita bisa melakukan transaksi kapan pun dan di mana saja.
Ngebantu banget ya, maksudnya ngebantu dalam kehidupan sehari-hari untuk daily life juga segala macam.
Kayak misalnya untuk top up, untuk cek saldo segala macam, untuk transfer segala macam, pembayaran pay bill segala macam itu membantu banget.
Daripada kita harus jalan jauh ke ATM segala macam.
Jadi benar-benar bisa cepat lah segala prosesnya.
Oke, kalau sekarang tuh lebih convenient banget kan pakai mobile banking karena apa-apa bisa dilakukan di mobile banking.
Mulai dari top up, mulai dari transfer, dan kita juga udah generasinya udah generasi e-cash ya.
Tapi ketakutan pasti ada.
Makanya setiap 2 minggu itu saya selalu ganti, selalu constantly ganti changing password gitu.
Dan juga update sih pasti.
Pasti dia update, update itu paling nomor satu.
Namun kemudahan ini tak luput dari ancaman.
Kejahatan dalam dunia maya atau cybercrime saat ini menjadi salah satu ancaman yang serius di berbagai negara.
Yang marak yakni SIM swap dan call forwarding.
Pelaku biasanya mengkombinasikan social engineering.
Yang terakhir, kasus yang menimpa Ilham Bintang.
Yang kehilangan uang hingga 300 juta rupiah.
Dengan modus SIM swap atau duplikasi SIM card telepon seluler.
Pelaku sukses melakukan profiling dari target dengan membaca kebiasaannya di dunia maya.
Melalui aplikasi yang sering digunakan.
Lebih sophisticated dan lebih terencana, lebih rapi.
Biasanya ditargetkan.
Untuk orang-orang yang si oknumnya tahu.
Punya cukup rewardnya akan besar lah buat dia gitu ya.
Jadi korbannya tidak sembarangan biasanya.
Itu sering diistilahkan dengan SIM swap.
Jadi SIM swap ini sebenarnya sesuatu yang sederhana.
Jadi si penjahat ini menggunakan prosedur penggantian SIM yang formal di providernya.
Dia datang ke cabang, entah mengaku HP-nya hilang.
Kemudian dengan membawa bukti-bukti yang meyakinkan.
Dia meyakinkan customer service untuk mendapatkan kartu baru dengan nomor.
Dengan nomor itu, dengan nomor korbannya.
Pihak perbankan kini juga bergerak cepat untuk mengantisipasi kejahatan mobile banking.
Selain menyiapkan fitur pengamanan beragam bentuk, edukasi bagi nasabah juga dilakukan.
Yang saya selalu sebut itu namanya cyber hygiene.
Jadi devices, mobile phone itu selalu selalu harus lock dengan password yang bagus, password yang strong.
Jangan password yang gampang diterka.
1, 2, 3, 4 itu jangan.
Atau birthday-nya kamu juga jangan.
A code that something susah diterka sama orang lain.
Itu that is your first line of defense.
Nah, setelah itu, kalau kita bicara device-nya, kalau kita bicara Android, seharusnya harus diisi dengan anti.
Virus, anti malware yang updated.
Ketiga, dari segi operating systemnya, itu operating systemnya kalau bisa juga harus updated.
Don't worry about updating your device dengan operating system yang baru.
Guna mengurangi kejahatan m-banking perlu adanya langkah konkret dari semua elemen.
Mulai perbankan dengan proteksi IT yang selalu diperbarui untuk menangkal kejahatan m-banking.
Serta perlindungan data nasabah.
Sementara di sisi operator seluler harus menerapkan standar pemeriksaan dengan lebih prosedural dan seksama bagi pelanggan yang meminta pergantian SIM card dengan mencantumkan KTP asli serta pemeriksaan ganda terkait data personal pelanggan seperti alamat rumah dan kantor.